Papi udah mulai jorok nih mainnya nih.
Senang banget, Pi.
Ngagetin aja sih kamu.
Orang kalau lagi nggak ngerencanain sesuatu pasti nggak bakal kaget, Pi.
Bobby tahu nih, pasti Papi mau ngelancarin trik-trik baru ya, Pi.
Hati-hati ntar jadi bumerang buat papi.
Ntar malah papi yang kena sendiri.
Papi nggak punya trik apa-apa. Kamu jangan sok tahu kamu.
Kan waktu itu ngerekam, Pi, ya kan?
Centini itu udah tahu, Pi, rekaman yang sebenarnya, Pi.
Jadi udah beres.
Bobby udah minta rekamannya sama manajer kafe, Pi.
Kan ada CCTV tuh.
Jadi udah kebongkar semuanya, Pi.
Wah, enak banget kamu.
Badai papi belum berlalu.
Gimana dong caranya?
Aduh, papi pikirin deh sendiri ya.
Yang penting, Pi, kalau Bobby boleh saran.
Papi harus tetap semangat.
Papi mau bicara empat mata.
Terus aja, orang lagi pergi.
Masih dipakai nih kaki, tau nggak?
Dua mata, dua mata, empat.
Gue empat mata sama siapa nih?
Aduh, Bobby gak tahu deh, Pi.
mulai sekarang kita urusin masalah ini dong ya
kita urusin masalah kita masing masing aja pih
Kamu gak bisa lepas tangan gitu aja.
Eh, Cindy itu pacar kamu ya?
Jadi kamu harus bantu Papi.
Kan yang jodohin Bobby sama Cindy mami sama papi.
Jadi mami sama papi yang harus tanggung jawab.
Kalau gitu, papi ikutin.
Oh bebas, terserah Pi.
Kita lamar dan kamu tunangan.
Kalau kamu nggak mau ngelamar, kamu masih bantu papi.
Bobby nggak mau ngelamar Cindy, ya.
Pokoknya kalau urusan Cindy, Bobby nggak mau ikut-ikutan.
Ah, udah gak bisa lah sama mama gue.
Biasa, lagi sibuk sama skripsi aja nih.
Oh, eh sayang, aku ada berita baik buat kamu.
Kamu tau gak, laptop aku udah dibalikin loh sama Dara.
Oh, enggak usah.
Laptop aku udah bener kok.
Ih, udah gak apa-apa.
Nanti kalau laptop kamu rusak lagi gimana?
Mending pakai laptop aku aja.
Enggak, udah kamu tenang aja deh.
Laptop aku nggak bakal rusak-rusak lagi.
Ih sayang, udah di sini aja.
Aku gak enak tahu sama kamu.
Kan aku udah janji mau pinjemin laptop aku ke kamu.
Udah biar kamu pakai laptop aku aja ya.
Udah, pokoknya sekarang aku tunggu kamu di rumah aku, oke?
Orang kagak mau nggak usah dipaksa dong.
Kok kamu ngeselin sih?
Kamu bikin aku bete tau gak?
Dia apaan sih?
Emang gue buat apaan? Emang gue buat salah sama lo?
Orang lu kesel sendiri.
Udah, gua mau mandi.
Oi, ih, matiin sih.
Eh mami, sebentar Mi.
Papi mau ngomong sebentar aja, penting banget.
Aduh, penting apa sih, Pi? Mami mau mandi dulu.
Sebentar aja nih.
Supaya bilang ke Bobby.
Segera ngelamar si Cindy, Mi.
Nggak hujan, nggak angin.
Kenapa sih kok buru-buru amat?
Kalau nggak ada apa-apa, nggak mungkin juga papi buru-buru, Mi.
Tadi ada yang telpon.
Bikin papi jadi nggak stabil.
Siapa yang telepon? Kenapa?
Kok jadi bikin papi nggak stabil? Kenapa sih?
Ya ampun, Papi.
Jadi papi minta kalau mami itu minta tolong ke Bobby.
Untuk ngelamar Cindy gitu, Pi.
Hati papi biar tenang.
Semua anak-anak papi sudah punya pasangan sebelum papi pergi.
Tapi Mami gak usah bilang Bobby ya.
Kalau nyawa papi udah gak panjang lagi.
Nanti takut Bobby shock.
Nanti terpukul dia.
Mami cari waktu aja yang tepat.
Bilang aja bahwa memang waktunya untuk melamar.
Boleh masuk nggak? Mami mau bicara penting.
Masuk aja, Mi.
Bob, Mami itu baru memikirkan sesuatu yang secepatnya kamu harus tahu.
Mami dan Papi sepakat.
Supaya kamu segera bertunangan sama Cindy.
Nanti deh kalau misalnya Bobby udah beres, udah wisuda, terus dapat kerjaan jelas.
Mami cuma takut kalau ini sampai terlambat, Bob.
Kamu ini kan anak bungsu.
Mami dan Papi hanya ingin menunaikan tugas sebagai orang tua.
Yang menikahkan anak-anaknya.
Mi, Mami jujur deh sama Bobby.
Ini semua idenya papi kan, Mi?
Iya, ini permintaan papimu.
Kok tumben sih, Mi?
Mami mau aja disuruh suruh sama papi.
Kalau kamu mau tahu, umur papimu itu gak lama lagi, Bob.
Mami tahu dari mana, Mi? Emang papi habis dari dokter?
Papi jelasin ke Mami, Profesor Billy Willy itu tadi siang nelfon ke sini soal itu.
Harusnya Mami gak ngasih tahu ke kamu.
Nih, Mami jangan percaya gitu aja dong sama Papi.
Lagian Mi, ramalannya Profesor Billy Willy itu nggak bisa dipegang, Mi.
Jangan percaya sama orang kayak gitu, Mi.
Kamu jangan suka meremehkan ramalan orang, Bob.
Profesor Bilwi itu kan juga dulu ngomong sama

Nah, itu maksud Bobby, Mi.
Sampai sekarang aja nih Bobby nggak ngerasa nih kalau Cindy itu emang bener jodohnya Bobby.
Terserah kamu aja.
Kalau kamu memang sayang dan berbakti sama mami dan papi.
Pertimbangkan permintaannya papimu itu.
Jangan kamu menyesal kalau sampai terlambat. Iya. Papi udah mulai jorok nih mainnya nih. Jorok nih papi mainnya nih. Udah bawa-bawa mami. Senang banget, Pi. Kagetin aja sih kamu. Orang kalau lagi nggak ngerencanain sesuatu pasti nggak bakal kaget, Pi. Bobby tahu nih, pasti.
Pi. Hati-hati ntar jadi bumerang buat papi. Ntar malah papi yang kena sendiri.
Papi nggak punya trik apa-apa. Kamu jangan sok tahu kamu.
Bobby tahu, Pi.
Papi udah ngebohongin Mami soal Profesor Willy Willy kan?
Kalau kayak gitu ceritanya, kasian dong Mami.
Papi bohongin terus.
Waduh, panjang kali lebar, Pi.
Tapi Bobby nggak percaya.
Bobby nggak percayaan kayak Mami.
Loh, ide soal Profesor Beli Beli kan datang dari kamu kan?
Bukan ngebohongin Mami tentang ramalannya Profesor Billy Willy, Pi.
Maksud papi sih nggak begitu.
Tapi Papi kan sudah pernah bilang.
Papi akan melakukan apa saja.
Supaya kamu mau melamar Cindy.
Dan Cindy mau menghapus video yang ada Papi.
Pi, terserah deh.
Tapi jangan harap.
Jangan papi harap Bobby mau ngelamar Cindy.
Oke, Bobby mau kampus dulu.